Udah sehat dan kuat toh?
Mau diambil lagi ya dedek bayinya, Tante.
Apa kita perlu ke sana ya?
Kenapa?
Ini baru aja tidur belum ada 5 menit loh.
Gimana kalau kita antarin ke rumah Bu Aminah aja?
Udah Beb, aku ndak mau.
Aku pernah kehilangan anakku.
Pada keguguran, Beb.
Aku takut anakku kenapa-napa. Gimana yo?
Beb.
Aku jahat banget, Beb.
Aku udah misahin dia sama saudara-saudaranya.
aku jahat ya beb
Aku janji.
Banget ya, Beb.
Mami akan ketemuin kamu sama saudara-saudara kamu.
Tapi kamu jangan sakit.
Jangan nangis terus.
Akang.
Minah gak kuat.
Kita jemput.
aku ingin berjumpa kamu
Mudah-mudahan gak ada apa-apa ya, Kang.
Firasat Mina kok gak enak ya, Kang.
Biar takut nyesel.
Aduh, ada apa ya?
Dede bayinya nangis terus, Bu.
Dia dari tadi nangis terus.
Yuk, di dalam aja.
Titip ini sampai lepas asi aja ya, Bu.
Tapi aku boleh ke sini setiap hari kan? Bu, Bu.
Saya boleh setiap hari ke sini kan ya, Bu ya?
Cium kakak.
Dari tadi susah tidur.
Kalau udah tenang kayak gini,
Saya mau bawa lagi boleh ya, Bu ya?
Jangan dulu, jangan.
Tadi sebetulnya saya sama papanya.
Udah mau ambil dede bayinya ke rumah ibu.
Tapi pas ibu datang sama bapak.
Sebentar aja, Bu. Bu.
Saya mohon ya Bu, sebentar aja.
Berarti tuh dede bayinya nggak mau tuh.
Nanti kalau dedek bayinya udah kuat.
Nah, ibu baru boleh ajak main lagi.
Beneran, Bu, boleh?
Boleh ya, Bu ya.
Kita pamitan dulu ya.
Mama seriusan mau ngasihin Dede bayi?
Nanti dia ke sini lagi dong.
Tadi kan mama udah bilang.
Kalau adik bayinya udah kuat.
Tapi kalau Tante Puput ke sini lagi terus ambil dede bayinya gimana, Ma?
Tapi mah kalau dia.
Ngerti maksud mama gimana?
Barang-barang yang di Pegadaian.
Kapan mau tebus?
Kalau udah kelar pindahan biar gak ribet.
Alhamdulillah ya, Nik ya.
Rumah lakunya harganya tinggi.
Itu si Andri gimana?
Dikasih komisi kagak?
Gak usah lah nya, gak enak.
Belum tentu juga si Andrinya mau.
Itu udah dapat komisi.
Lu kagak tahu.
Gue kan dulu sering begitu.
Lumayan gede komisinya nih.
Kalau hubungannya si Empi sama si Andri.
Kalau emang berdua pada mau.
Ini juga gak bakal ngelarang kok nya.
Tapi kan kagak bisa begitu nih.
Udah sehat dan kuat toh?
Ibu Puput mau.
Mau diambil lagi ya dedek bayinya, Tante.
Nanti kalau dedek bayinya nangis lagi gimana?